Konstelasi politik mulai memanas jelang pemilu 2024. Saling sindir bersahutan mulai dilakukan partai politik. Yang terbaru, Ketua Umum Partai Demokrat AHY menyentil.
Rezim Presiden Joko Widodo hanya tinggal gunting pita alias melanjutkan pembangunan infrastruktur era Presiden SBY.
PDI Perjuangan dan Istana merespon keras dan membantah sentilan AHY.
Selain itu, Ketua Majelis Tinggi Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono juga menyinggung dugaan skenario Pilpres 2024 berpotensi diatur hanya dua paslon saja.
SBY menyebut tanda-tanda pemilu 2024 berlangsung tidak jujur dan tidak adil.
Ada apa dibalik politik ngegas Demokrat yang bikin istana dan PDI Perjuangan panas?
Malam ini kita akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah bergabung di studio.
Saya perkenalkan satu-satu, ada politisi PDI Perjuangan Adian Napitupulu.
Selamat malam, Bang Adian.
Ada juga tenaga ahli utama KSP Ade Irfan Pulungan.
Terima kasih perwakilan istana akhirnya mengirimkan orangnya untuk klarifikasi banyak isu.
Terima kasih Bang Irfan sudah hadir.
Ada juga Waksekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon.
Saya nggak salah ya nyebutnya ya, nama marganya ya.
Selamat malam Bang Jansen.
Masih bersama dengan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia, Mas Adi Praitno.
Mas Adi, terima kasih, nanti akan banyak mengulas.
Saya mau langsung saja ke Bang Jansen.
Saya akan menyapa teman-teman mahasiswa dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Diponegoro Semarang.
Ini adalah bentuk komitmen dari CNN Indonesia untuk mengajak mahasiswa yang merupakan pemilih generasi milenial.
Teman-teman mahasiswa nanti boleh menanggapi, boleh bertanya kepada para narasumber di sini ya.
Boleh mengkritik juga boleh karena suara mahasiswa suara rakyat.
Saya mau langsung ke Bang Jansen.
Bang Jansen, Ketua
Jadi rezim ini menurut Mas AHY adalah rezim gunting pita.
Apa dasarnya klaim itu disebutkan?
Karena itu klaimnya ekstrim sekali, Bang Jansen.
Jadi itu makanya apa?
Salahnya di mana?
Saya coba membacakan dulu apa namanya itu.
Sehingga kemudian kita bisa mendiskusikan turunannya kan begitu dia.
Jadi ada kata kunci begitu yang kemudian luput ya ditulis oleh banyak media begitu.
Mungkin termasuk CNN dalam diskusi kita pada malam hari ini.
Jadi Pak Said itu mengatakan ya, ini sesuai teks ya.
Nanti silakan diputar di YouTube begitu pidato itu.
Kalau ada yang mengatakan tidak ada pembangunan di zaman dulu, bagaimana kira-kira kan begitu.
Kemudian Mas Ahaye menampilkan slide itu.
Direncanakan, dipersiapkan, dialokasikan anggarannya.
Setahun gunting pita, kira-kira masuk di akal tidak?
Kan begitu dia.
Jadi ya kita tidak perlu juga diapresiasi.
Tetapi jangan juga mengatakan ini kehebatan kami satu tahun gunting pita.
Jadi yang ingin disampaikan Mas Ahaye di situ adalah.
Proyek yang diresmikan oleh Pak Jokowi di satu tahun pertama pemerintahannya.
Sudah dikerjakan di masa Pak SBY.
Baik itu soal perencanaannya, penganggarannya, termasuk pembangunannya.
Tentu kamu ingin bertanya, itu apa contohnya kan begitu dia.
tapi kan itu tahun dua ribu empat belas
Kita bicara sekarang adalah tahun 2022.
Kenapa baru diungkapkan sekarang, Bang Jansen?
Kemarin itu Rapimnas.
Jadi Rapimnas ini adalah forum tertinggi kedua di Partai Demokrat.
Yang statusnya itu di bawah Kongres.
Yang hadir itu seluruh ketua DPD ya tingkat provinsi se-Indonesia.
Seluruh ketua DPC se-Indonesia.
Hampir 1.600-an anggota DPRD tingkat kabupaten, provinsi, termasuk RI begitu.
Jadi total kemarin itu hampir 3.500-an orang begitu.
Rapimnas 2 hari.
Menyerap aspirasi dari bawah.
Kader-kader mengatakan, Mas Ketum, karena mungkin Rapimnas kita ya sebelum menuju 2024 besok mungkin ini yang terakhir.
Karena kan kalau tahun depan sudah masuk apa ya tahun pemilu dalam tanda kutip kan begitu kan. Ya.
Tolong dijelaskan soal infrastruktur ini.
Itu makanya di ujung Mas Ahaye mengatakan.
Jadi jangan kemudian dikatakan Demokrat tidak peduli infrastruktur.
Kita harus akui begitu dia ya.
Pak Jokowi, humasnya.
Termasuk buzzer-buzzer begitu.
Memang berhasil melekatkan soal Indonesia ini baru dibangun di masa Pak Jokowi begitu.
Seluruh infrastruktur yang ada di Indonesia ini baru dibangun di masa Pak Jokowi, kan begitu dia.
Tentu kader-kader kami di bawah meminta penjelasan kepada DPP.
Tolong dalam Rapimnas kita ini soal terkait infrastruktur ini dijelaskan juga kan begitu.
Itu makanya kemudian Mas Ahaye menjelaskan itu.
Bagusnya memang dikasih contoh.
Ya, contohnya apa?
ini kan bicaranya dua ribu empat belas

Persis. Bukan yang 2022. Oh, bukan. Dilakukan dari
Dua itu adalah semua rencana kerjanya Pak Jokowi, bukan rencana kerjanya Pak SBY.
Nanti kalau itu kita bahas.
Kita bahas dulu ini.
Ada tidak proyek-proyek yang diresmikan oleh Pak Jokowi di satu tahun pertama pemerintahannya itu?
Waduk paling gede di Indonesia ini nomor 2 namanya Jati Gede.
Itu diresmikan Agustus 2015.
Jadi Agustus itu bulan ke-8.
Pak Jokowi itu Oktober dilantik.
Berarti 11 bulan.
Jadi lahan sawah ya.
Irigasinya itu yang diairi itu 90 ribu hektar.
Ada di
Kenapa perlu diklaim seperti itu sih bang?
Kenapa perlu diklaim seperti itu?
Ini ada di dua kabupaten ini.
Itu diresmikan di Agustus 2015.
Sedangkan ini dikerjakan sudah sejak tahun.
Nggak mungkin waduk sebesar itu, ya nomor 2 sesudah Jatiluhur, selesai hanya dalam waktu 10 bulan.
Jadi nggak masuk di akal.
Itu makanya kalau memang bisa ya Pak Jokowi membangun waduk sebesar ya Jati Gede itu dalam 10 bulan, silakan buktikan.
Karena memang itu sudah selesai.
Contohnya waduk ya.
Itu baru satu contoh.
Oke, itu contohnya waduk.
Saya kasih kesempatan ke perwakilan istana.
Ini bagaimana menjawab
Bahwa sebetulnya ini bukan bicara sekarang, ternyata bicaranya adalah tahun 2014.
Pada saat setahun Pak SBY kemudian selesai dan dimulai Pak Jokowi 2014.
Jadi ini tidak bicara sekarang infrastrukturnya, tapi yang dulu.
Klaimnya ini yang dulu, bagaimana jawaban dari istana, Bang Irfan?
Ya, saya juga heran kenapa baru disampaikan sekarang.
Apakah mungkin ini pertanda pemilu sudah dekat?
Ya kepengen Demokrat itu kan.
apa ya, mendapatkan simpatik lah.
Karena Demokrat itu kan selalu memang mengambil sebuah momen ketika keadaan mereka sulit lah gitu.
Jadi ingin mungkin mendapatkan simpatik dan empati supaya bisa jadi rating AHY naik.
Karena memang ini pertanda pemilu udah dekat.
Oke, tapi dari istana mengakui tidak sih pada tahun 2014 itu memang ada proyek-proyeknya ya Pak SBY.
Kemudian dilanjutkan di eranya Pak Jokowi pada tahun 2014 dan tinggal gunting pita.
Nana, pembangunan itu kan berkesinambungan.
Tidak mungkin kita bisa pisahkan dari satu pemerintahan, dari satu presiden ke presiden berikutnya.
Karena pemerintahannya itu adalah pemerintahan Republik Indonesia.
Rakyatnya juga rakyat Indonesia.
Enggak, aku nggak ingin motong sebenarnya.
Bukan pemerintahan, bukan pemerintahan atau Partainya tertentu. Betul enggak itu?
Bang Jansen. Sudah selesai. Partainya.
Tidak bisa juga ketika Demokrat mengklaim bagian dari sebuah ini dilanjutkan.
Ya sama saja kalau kita misalnya setback ke belakang, apakah Pak Presiden Susilo Bambang Yudhoyono pada saat itu.
Di awal pemerintahnya itu juga ada meresmikan pembangunan yang dicanangkan oleh presiden sebelumnya.
Itu Ibu Megawati. Nah,
Kita bertanya, apakah ada kan gitu kan.
Nah, jadi biar bisa semua itu bisa terjawab.
Dan masyarakat itu diedukasi.
Jadi jangan lagi kita mempetakomplikan pembangunan yang sudah dilakukan.
Ini kan sepertinya membeta komplikan pembangunan yang sudah dilakukan oleh pemerintahan yang berkesinambungan.
Gitu, supaya berjalan ini semuanya.
Jadi tidak perlu saling membandingkan, tidak perlu saling klaim begitu ya.
Saya mau ke Bang Adian.
Bang Adian, Anda sempat mengirimkan rilis ya ke teman-teman media soal infrastruktur, perbandingan antara infrastruktur zaman Pak SBY dengan Pak Jokowi.
tadi ternyata kita diberitakan
Tadi ternyata kita dapat pencerahan.
Ternyata itu bukan yang sekarang klaimnya.
tapi tahun dua ribu empat belas bukan tahun dua ribu dua puluh
Ya, yang pernyataan SBY itu kan baru diklarifikasi oleh Johnson, pernyataan AHY, sorry.
Pernyataan AHY itu kan baru diklarifikasi sekarang.
Kalau kita baca pernyataan dia, dia tidak menjelaskan di tahun 2014.
Sehingga kemudian ditafsirkan oleh siapa pun berarti sampai sekarang gitu loh.
Bisa diputar sebenarnya.
Oke, sebentar Bang.
Nanti kita berlaku hal yang sama repot kau.
Enggak, diputar.
Ya itu bagus, kita berterima kasih lah karena sudah ada klarifikasi terbuka ini, walaupun sebenarnya yang klarifikasi harusnya yang bicara.
Jangan kemudian dia bicara salah, orang lain klarifikasi.
Nah, itu yang pertama.
Terus kedua, apakah ada yang dibangun SBY lalu diresmikan oleh Jokowi dalam penyelesaiannya?
Ya pasti ada.
Sesuai yang disampaikan Irfan tadi bahwa ini kesinambungan kok.
Tapi ada tidak yang kemudian dibangun SBY dan tidak selesai sampai sekarang?
Karena beberapa hal misalnya tanahnya nggak benar, letaknya salah.
Hambalang ada juga gitu.
Itu kita harus fair dong.
Di sini ada, di situ ada.
Tapi maksud saya kalau soal klaim jangan terlalu berlebihan juga.
Kita bicara soal Jati Gede misalnya.
Contoh, kita membahas contoh yang disampaikan tadi.
Waduk Jati Gede.
Waduk Jati Gede gitu. Area.
Area genangan Waduk Jati Gede meliputi 28 desa di Kecamatan Darmaja, Kecamatan Waduk, Kecamatan Jati Gede.
Dan Kecamatan Jatinunggal.
relokasi pertama dilakukan pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Dengan Pak Harto berarti.
desain pembangunan seribu sembilan ratus delapan puluh delapan
Baru nyemennya di zaman SBY.
itu dibangun lagi dua ribu tujuh
Ya sebentar dulu.
Ya, maksud apa adanya kita sampaikan.
Artinya begini, artinya bahwa itu juga bukan direncanakan lalu direlokasi oleh SBY dan kabinetnya.
Ini yang disampaikan Irfan itu betul sekali.
Ada kesinambungan proses gitu loh.
Sehingga kemudian antar pemerintah tidak perlu berkompetisi.
Keren kalau ini.
Nah, ini kan seolah olah diajak berkompetisi kan.
Wah, ini kita udah begini.
Nggak ada kok.
Yang memulai pemerintahan ini.
Sebentar dulu dong.
Sebentar Jansen, sabar dulu.
Pemerintah ini juga tidak pernah mengklaim semuanya.
Tapi bahwa kemudian dia harus mempertanggungjawabkan pada rakyat.
Selama dia memerintah, dia melakukan apa saja.
Sehingga keluar angka-angka.
Menurut saya itu kewajiban.
Jangan orang cuma mau menjabat.
Tapi tidak mau mempertanggungjawabkan.
Nah, jangan dianggap ketika presiden mempertanggungjawabkan.
Saya sudah membangun ini loh.
Wah, itu klaim.
Itu membandingkan tidak.
Tapi itu wujud pertanggungjawaban dia.
Pada rakyat yang sudah memilih dia.
Kalau kemudian Partai Demokrat menganggap seolah olah mengadu.
Ya memang mereka salah menganggap aja.
Tapi kan sebaiknya kenapa nggak Presiden Jokowi kemudian mengucapkan.
Bahwa ini ada partisipasi pemerintahan sebelumnya.
Demikian juga mungkin Pak SBY juga.
Mengucapkan bahwa ini ada partisipasi eranya Bu Mega.
Kenapa tidak ada tradisi seperti itu?
Ini bukan soal tradisi.
Pak Jokowi tidak pernah menganggap.
SBY sebagai kompetitornya.
Kalau kemudian dibilang.
Tapi sebelumnya ini.
Ini bukan persoalan klaim.
Ini persoalan kerja buat rakyat.
Ini soal pertanggungjawaban ketika dia sudah terpilih di pilihan rakyat.
Untuk menjadi presiden.
Dia harus mempertanggungjawabkan setiap rupiah yang dikeluarkan.
Dan dia harus cerita.
Kabinet harus bertanggung jawab.
Pada Menteri PUPR.
Apa yang sudah dibangun?
Saya tanya juga pada Menteri Kehutanan.
Bagaimana hutan kita?
Saya tanya para Menteri SDM.
Bagaimana tambang kita dan sebagainya.
Karena saya punya kewenangan melakukan pengawasan itu toh.
Nah, kalau mereka sampaikan.
Itu bukan berarti sombong-sombongan.
Salah kalau kemudian orang berpikir bahwa itu sombong-sombongan.
Tahan Bang Adian.
Saya ingin tunjukkan satu pernyataan.
Yang dilontarkan oleh pembantunya.
Apakah para narasumber saya sepakat dengan ini?
Dari Menteri Keuangan.
Ibu Sri Mulyani?
Di zaman Pak SBY sudah punya blueprint konektivitas.
Zaman Pak Joko itu hanya melanjutkan.
Ini yang bilang pembantunya Pak Jokowi loh, bukan.
Ini berkesinambungan.
Jadi diakui berarti memang?
Itu kan tertuang dalam RPJM.
Ya kan emang harus dilanjutkan.
Nah, proses melanjutkan itulah.
Itu yang harus dilakukan oleh pemerintahan yang ada.
Kan eksekusinya.
Bisa saja kalau misalnya program itu dilakukan di masa Presiden SBY.
Tapi apakah diinginkan kelanjutannya?
Bisa saja kan tidak.
Nanti tergantung komunikasi dengan DPR.
Ya kan, tergantung dengan kebijakan-kebijakan internal yang ada.
Apakah misalnya apa namanya harus disampaikan.
Ini adalah masanya Pak SBY.
Ya kan tidak harus juga seperti itu.
Jangan terlalu baper lah.
Jangan terlalu baper.
Memang berkesinambungan sudah diakui oleh pemerintahan yang sekarang.
Jadi tidak perlu ada klaim yang berlebihan juga, Bang Jansen.
Ya, pertama pernyataan Bu Sri Mulyani ini saya kira clear ya.
diskusinya jadi clear
Bulan Januari 2019 disampaikan.
Itu makanya di ujung pidato Mas Ahaye itu dikatakan.
Ya, kita tidak perlu juga diapresiasi.
Tetapi jangan juga mengatakan ini kehebatan kita.
Satu tahun gunting pita.
Yang mengatakan itu siapa?
Faktanya memang ya.
Suka atau tidak.
sebut saja namanya
Oke, siapa yang menyebutkan itu?
Tidak perlu kita sebut nama.
Ke penguasa, menteri.
Kamu sendiri pun kan sudah tahu.
Kalau pemerintahan ini selalu mengatakan kalau infrastruktur ini kami yang bangun semuanya.
SBY begitu dia.
Kami tidak juga ingin diakui begitu.
Tetapi kalau kami ingin mengasih contoh misalnya ya.
Kalau ingin kasih contoh, misalnya ketika Pak SBY.
Tidak ingin diakui terus inginnya apa nih Bang Jansen?
Ya tidak ingin diakui, terus inginnya apa?
Cara berpikir ya pemerintahan ini ya coba kalian lurus begitu.
Jangan kemudian seakan akan kalian ini meniadakan peran kita begitu dia.
Jadi sedangkan ya.
Ada cukup banyak kemudian.
Jadi kalau saya boleh mengatakan Nana ya.
Saya coba kasih tambahan waktu begitu.
Sama seperti teman-teman ini tadi waktunya.
Mungkin salah satu pemerintahan ya, proses pergantian pemerintahan.
Yang diberikan kemewahan cukup banyak itu adalah pemerintahan Pak Jokowi ini.
Jadi warisan Pak SBY itu sangat luar biasa loh.
Nah, kemarin dalam diskusi kami di salah satu TV dengan Adian.
Saya katakan begitu.
Dari Ibu Mega itu APBN yang diberikan oleh Ibu Mega ke Pak SBY itu cuma 400.
Bisa bangun apa di Indonesia yang sebesar ini 400 T?
Harta kekayaan orang paling kaya di Indonesia saja kalau digabung lima orang.
Udah lebih dari itu.
Kita sudah pindah topik ya.
Tahu apa yang harus saya jawab.
Ya, sebentar, sebentar.
Ini sudah pindah topik.
Kita sepakati dulu dong.
Kita sepakati bahwa ini sudah tidak topik infrastruktur.
Tapi sudah topik yang lain.
Ini tetap kita fokus ke infrastruktur seperti yang.
Diskusi yang baik Jansen, dia setia pada objeknya.
Objek diskusi kita apa?
Aku ingin menjelaskan dulu.
Kalau kau masuk pada APBN, kita akan siapkan data.
Panas seperti kemarin lagi.
Nanti saya akan masuk ke bagian hutang.
Tapi silakan dulu infrastruktur.
Nah itu makanya ingin saya katakan tadi.
Pak Jokowi itu diberikan oleh Pak SBY itu hampir 1.800 triliun.
Itu makanya beliau bisa membangun dengan gaya begitu.
Yang kedua misalnya soal devisa.
Pak SBY itu diwarisi oleh Ibu Mega cuma 33 miliar dolar.
Ketika Pak Jokowi ya mendapatkan kekuasaan 2014 itu 111 miliar dolar begitu.
Naik 4 kali lipat tuh.
Jadi nilai pasar ya barang dan jasa.
Yang diproduksi di sebuah negara begitu.
Pak SBY itu menaikkan menjadi di
oke tunggu tunggu sebentar
Itu tuh makanya aku tambah 1 menit lagi.
Oke, 1 menit ya.
Ujungnya kan belum nih. Itulah kemewahan.
Itulah kemewahan yang diberikan oleh Pak SBY kepada pemerintahan Pak Jokowi begitu dia.
Sampai kemudian membawa Indonesia menjadi negara nomor 15 terbesar di
Klaim berarti.
Ketika kita masuk G20.

Kan Pak SBY membawa kita masuk ke G20.
Yang sekarang divestivalisasi oleh pemerintahan ini.
Semua logo dipasang begitu.
Itulah kemewahan yang diberikan oleh Pak SBY kepada Pak Jokowi.
Sehingga kemudian beliau hari ini bisa membangun dengan gaya.
Itu makanya saya katakan, apa nanti warisannya Pak Jokowi kepada pemerintahan baru?
Saya mau tanya.
Saya mau tanya dulu, Rifana.
Misalnya APBN jadi 6.000.
Cadangan devisa jadi 400 miliar dolar itu.
PDB kita jadi
Ini Bang Adian dari tadi udah riset nih kayaknya nih.
Oke, silakan Bang Adian menanggapi.
Saya mau tanya dulu.
Sebentar, sebentar, Bang.
Enggak, saya coba mengkonfirmasi.
Tadi dia bercerita tentang Jati Gede.
Seolah-olah dibangun dan selesai di zaman pemerintahan SBY.
Dia tidak cerita.
Ada proses relokasi yang dilakukan sejak tahun 80-an.
dia tidak cerita bahwa g dua puluh itu dibentuknya tahun seribu sembilan ratus sembilan
99. Bukan dibentuk tahun 99.
Itu diskusi G7, G8.
Aku paham soal itu.
Biar nanti publik yang menilai itu.
Sebentar, sebentar Bang Jansen.
Yang mana yang benar?
Sebentar, Bang Jansen.
Aku hanya meluruskan yang menurut aku nggak benar.
Sebentar, Bang Jansen.
Saya berikan kesempatan satu-satu.
Kalau Anda tidak bisa mengikuti peraturan saya.
Saya akan minta audioman untuk menurunkan audio Anda semua.
Silakan Bang Adian.
Kan saya tidak ngerebut bicara dia. Oh iya.
silahkan bang adian
Kenapa saya harus jadi korban dari kelakuan dia?
Silakan Bang Adian diteruskan.
Nah, begitu juga.
Lalu siapa yang doyan mengklaim gitu loh.
Mereka doyan klaim.
Jati Gede diklaim seolah kontribusi mereka sendiri.
Saya mungkin tidak terlalu respect pada Orde Baru.
Tapi apa yang dia kerjakan?
Bahwa dia sudah lakukan relokasi sekian banyak desa.
Dan itulah bagian pekerjaan terberat dalam membangun waduk.
Mungkin saat itu ada kekerasan, itu soal lain.
Itu sudah dikerjakan. Jadi jangan-jangan yang mereka lakukan itu.
Lalu mereka selesaikan sampai.
80, jangan-jangan mereka cuma kerjakan 50.
Tapi nggak usah klaim.
Saya tidak tahu siapa yang mengatakan.
Lagi ya.
Siapa yang mengatakan?
Bahwa ada klaim kita.
Tapi kalau kemudian misalnya begini.
Mbak jadi presiden.
Atau Mbak jadi menteri.
Selama Mbak menjabat sudah bangun apa aja?
Kan nggak mungkin.
itu bentuk keterbukaan publik
Lalu kemudian ditafsirkan.
Nah, itu yang disebut Irfan tadi.
Bahwa.
Saya mau nanya boleh nggak?
Bahwa kemudian menurut Mbak.
Wajib tidak seluruh pemerintahan mempertanggungjawabkan apa yang sudah dia kerjakan?
Apakah itu bentuk kesombongan?
Sehingga tidak ada yang perlu merasa tersinggung.
Kenapa waktu lu sebut ini nama gue nggak disebut?
Kita bicara pertanggungjawaban di periode dia kok.
Bukan di periode sebelumnya.
Periode sebelumnya dia sudah menyampaikan pertanggungjawabannya.
Kenapa selalu minta disebut terus sih?
Seolah-olah takut dihilangkan dari catatan sejarah gitu.
Silahkan Bang Irfan ditanggapi.
Apa yang disampaikan Jansen tadi ya.
Itu seolah olah pekerjaannya dilakukan oleh Partai Demokrat.
Hanya partai tertentu.
Nah, makanya saya tanya.
Apakah pemerintahan Bapak Susilo Bambang Yudhoyono yang kita kenal dengan SBY 10 tahun itu.
Dia sebagai pemimpin Presiden Republik Indonesia atau pemimpin presiden partai tertentu.
Yang kedua, siapa yang ada di dalamnya?
Tentu kan semua adalah partisipasi. Aparat.
Semua partisipasi yang ada di dalam pemerintahan itu.
Jadi tidak bisa juga ini dibanding bandingkan misalnya.
Nah, ini yang harus dipahami oleh teman teman Demokrat.
Bukan saja misalnya Partai Demokrat berada dalam pemerintahan koalisi pada saat.
Itu nggak bisa juga diklaim.
Ini adalah partisipasi Demokrat.
Nggak boleh dong.
Nggak fair gitu dong.
Karena perjalanan atau pembangunan yang dilakukan setiap pemerintahan itu.
Itu tentu adalah kontribusi dari semua stakeholder yang ada.
Sehingga pelaksanaan pembangunan itu bisa selesai tepat pada waktunya.
Dan memenuhi sasaran dan kesejahteraan rakyat.
Tapi semua pemerintahan, semua era, semua rezim berhak untuk membanggakan apa yang sudah dia lakukan.
Iya, tapi jangan diklaim.
Juga harus menghargai.
Tapi jangan di.
Ini sudah 2 lawan 1, waktu di sana lebih banyak.
Nah, harus mempertanggungjawabkan.
Silahkan Bang Jansen.
Sudah jelas tadi itu Pan dikatakan pemerintahan SBY.
Jadi sekali lagi saya ingin mengatakan begitu.
Biarlah publik kemudian menilai.
8 tahun ini memang pemerintahan Pak Jokowi ini penuh dengan klaim.
Itu makanya di satu tahun pertama itu kita luruskan.
Kalau kalian itu tinggal gunting pita.
Contoh misalnya jembatan Merah Putih yang ada di Ambon tuh. Itu.
Jembatan Merah Putih itu diresmikan.
itu tahun berapa
Misalnya, ini di April 2016.
Jembatan Soekarno-Hatta di Manado.
Tol Cipali, tol paling panjang di Indonesia tuh.
Yang ujungnya itu kilometer nolnya dari sini.
Kelanjutan dari Cawang Cikampek itu.
Kemudian terintegrasi sampai ke Merak sana begitu.
Ini adalah tol terpanjang.
Di Indonesia 116 kilo.
ini juni dua ribu lima belas itu
2015 itu.
Berarti baru 8 bulan Pak Jokowi memerintah.
Buktikan kalau bisa membangun tol sepanjang ini dalam 8 bulan.
Itu berapa tahap itu?
Mulai di start di kita.
Di zaman Pak SBY.
Artinya yang disampaikan oleh Mas Ahaye itu.
Nggak salah, bukan hoax.
Itu makanya saya pernah mengatakan.
Di periode pertama Pak Jokowi itu banyak sekali beliau meresmikan proyek.
Kelanjutan dari punya Pak SBY.
Tapi di periode kedua ini agak kurang.
Karena proyek yang beliau bangun sendiri.
Mungkin baru selesai nanti ya.
2 tahun lagi apa 3 tahun lagi begitu.
Periode pertama banyak.
Oke, Bang Jansen, Bang Adian, Bang Irfan dan juga Mas Adi.
Saya harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.